Mengenai pemakaman komedian Pretty Asmara akan mengawali Good Morning episode hari ini.
Minggu malam, jenazah komedian Pretty Asmara tiba di Bandara Internasional Juanda, Surabaya.
Setelah dilakukan pemeriksaan dokumen,
Petugas bandara langsung menyerahkan jenazah tersebut kepada kuasa hukum Pretty Asmara.
Kuasa hukum Preti Asmara, Puspa Pahlevi membantah rumor yang menyatakan.
Pretty Asmara meninggal dikarenakan overdosis.
Preti meninggal dunia karena penyakit lambung yang telah parah dan lama dideritanya.
Nggak ada pengecekan juga, Pak ya?
Tidak ada pengecekan, jadi sampai meninggal itu tidak dilihat sama perawat ataupun dokter.
Kemudian juga keluar darah dari mimisan, mungkin saking akutnya ya lambungnya.
Ada sampai keluar mimisannya tadi sebelum meninggal.
Sebelumnya, sejumlah kerabat Pretty Asmara berdatangan ke Rumah Sakit Pengayoman Cipinang, Jakarta Timur.
Menyusul kabar meninggalnya wanita berusia
41 tahun tersebut. Preti sempat dirawat di Rumah Sakit Bunda Aliyah.
Yang berdekatan dengan Lapas Wanita Pondok Bambu.
Preti telah setahun mendekam di rutan Pondok Bambu.
Menjalani masa hukuman 8 tahun penjara akibat terjerat kasus narkoba.
Dari Bandara Internasional Juanda, Surabaya,
Jenazah Preti langsung dibawa dengan ambulans ke rumah duka di Lumajang, Jawa Timur.
Dan rencananya pada pukul 7 Senin pagi akan dilangsungkan pemakaman.